Seperti biasa atuh, Jak.
Belanja buat kue.
Kenapa gak kamu aja tuh, Jak?
Gua ada wawancara kerja.
Wawancara apa, Jak?
Wawancara kerja jadi sales motor.
Kenapa jadi ulang nanya sih?
Ntar sarapan dulu.
Kenapa bajunya dipakai sekarang?
Ya masa abang kagak pakai baju?
Jangan yang ini.
Ntar malah kusut.
Polisi tidur ini lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Be, Ndin mau ke dalam, Be.
Gua mau keluar.
Ya ilandin dulu ke dalam.
Mau ke WC.
Itu dia, mules be.
Lu ngapa kagak cari masjid?
Ndin gak kepikiran, Be.
Apa sih yang ada di pikiran lu?
Ntar Ndin keluar di sini nih.
Ya, bentar.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kaki gua, aduh.
Yang sedang sedang aja.
Kalau kopi yang sedang gimana?
Terus kalau gula yang sedang gimana?
Ya kagak ada bedanya sih.
Lu mau sarapan?
Apa lu udah ke rumah Ani?
Dikasih orang kagak.
Ke rumah Ani kagak.
Tapi bilangnya udah sarapan.
Tadi di jalan ketemu sama Kang Deddy.
Terus dia nawarin bubur kacang hijau.
Ya udah saya makan.
Kalau ada yang negor harus jawab.
Bapak kamu gak oke.
Bapak kamu oke banget, cuy.
Tati masih ada pesanan kue, Bang.
Oh, yang kemarin.
Nganterin Tati, Bang.
Kagak bisa ya.
Kan lu tahu sendiri.
Abang teleponin si Tisna.
biar diajenternya nganterin lo ya
Seperti biasa atuh, Jak.
Ntar siang lo ngojek juga?
Belanja buat kue.
Kenapa gak kamu aja tuh, Jak?
Gua ada wawancara kerja.
Wawancara apa, Jak?
Wawancara kerja jadi sales motor.
Kenapa jadi ulang nanya sih?
Kata kamu tadi katanya nggak usah nanya.
Kenapa nggak bilang dari tadi atuh Jak?
Kalau cuma itu mah.
Buat enak aja lo.
Din mana be?
Itu dia, Be.
Tadi lu bukan udah sarapan?
Terus lo balik lagi kan mau ke WC katanya.
Kalau udah ada yang dikeluarin.
Harus ada yang dimasukin lagi, Be.
Nggak usah buru-buru.
Kenapa, Teh? Nggak apa-apa kalau udah.
Selesai, kamu ke.
Enggak, kempes doang.
Enggak, kempes doang.
Oh, ya udah deh.
Gang-gang yang Din udah lewatin.
Hampir semua, Be.
Yang kagak sepi?
Kagak ada, Be.
Mendingan lu mangkal.
Itu dia, Be.
Mangkal di SD sono.
Anehnya di dalam.
Bisa meren, saya anterin.
Gak usah, mau naik apa?
Kamu kan gak ada motor.